Semangatnya adalah kalian orang Bandung, kalian jangan jadi penonton, tapi kalian jadi pelaku.
Jadi peran utama. Kang Rahmat, ini teknik melukis dengan action painting ini kesulitannya apa saja? Kesulitannya di action painting itu sebetulnya ini apa namanya tuh eksplorasinya ya.
Karena kalau salah misalnya permainan-permainan garis warna, karena di action painting itu permainannya garis dan warna ya.
Komposisi segala macam itu memang dia harus terkuasai.
Nggak mudah orang melakukan action painting.
Nah, kalau dia tidak hatam misalnya nirmana gitu ya, teknik-teknik dasar melukis, nggak akan ini.
Walaupun semua orang bisa mungkin kelihatannya cepret, cepret, cepret gitu ya.
Tapi sebetulnya kita membutuhkan perhitungan komposisi, bentuk, kayak gitu ya.
Bentuknya sih kadang-kadang lebih ke abstrak kalau action painting itu ya.
Nah, kalau lukisan yang ini ada pesan apa yang ingin disampaikan?
Sebetulnya ini pesannya pesan memberikan dorongan semangat buat masyarakat di sini, di Dago Pojok maupun di seluruh masyarakat di Indonesia ya.
Bahwa tidak ada pilihan lain untuk hidup itu adalah dengan semangat.
Kalau tanpa semangat kita tidak akan hidup.
Mengenalkan bagaimana semangat toleransi, semangat kebersamaan, semangat persatuan, semangat saling gotong royong, saling mengisi gitu pikiran.
Untuk memajukan dirinya, memajukan daerahnya, memajukan bangsanya seperti itu.
Dari sekian banyak teknik melukis, kenapa lebih menyukai action painting rupanya?
Lebih enaknya lebih karena di action painting itu lebih total ya.
Karena gini, pikiran sudah dapat nih.
Idenya sudah ada.
Teknik sudah kita kuasai kayak gitu.
Terus ya udah tinggal kita memainkan kayak orang nari dengan total gitu ya.
Ya itu seperti itu.
Lebih ekspresif dan lebih jujur gitu loh.
Tidak dibuat-buat gitu, apa adanya.
Kecintaannya pada seni lukis ia tularkan kepada anak anak di lingkungan tempat tinggalnya.
Bahkan bengkel seni lukisnya kerap didatangi warga untuk melukis.
Karena untuk melatih otak kiri otak kanan anak-anak ya.
Biar kemudian anak-anak itu punya kecerdasan bagaimana membaca lingkungannya.
Membaca alamnya, membaca dirinya kayak gitu.
Kegiatan untuk mengembangkan minat dan bakat warga terhadap seni.
Rahmat membagikan ilmunya kepada mereka secara cuma cuma.
Sebagai bagian dari program pembangunan sumber daya manusia.
Sejalan dengan upayanya menggerakkan kreativitas warga.
Ya, emang saya dari dulu suka ngelukis.
Ada yang ngajarin atau gimana kalau melukis?
Ya, saya sendiri nggak ada yang ngajarin, tapi kalau sekarang ya Om Rahmat itu yang ngajarin.
Selalu diajarin sama Om Rahmat. Menurut Fajri sendiri, Om Rahmat

Jarang ngambek gitu lah kalau apa cat-cat gitu tumpah gitu.
Gagasan Rahmat menggugah kreativitas warga.
Di tempat tinggalnya.
Dimulai dengan mendirikan kampung wisata kreatif Dagu Pojok.
Sebagai seorang seniman.
Ia menumbuhkan kecintaan terhadap seni kepada anak anak di Kampung Dago Pojok.
Kelurahan Dago, Kecamatan Coblong, Kota Bandung.
Salah satunya mendekorasi setiap sudut kampung dengan mural.
Kang Rahmat, saya melihat kalau di kampung ini dinding rumah, dinding bangunan.
Ini dipenuhi warna-warni seperti ini.
Ada mural, ada lukisan.
Kenapa harus lukisan atau mural yang ditorehkan di kampung ini?
Ya, karena kampung ini kan punya dinding.
Dinding itu sebetulnya kalau diaktifasi itu bisa bunyi, bisa meruang.
Jadi konsepnya kita membuat semacam konsep diskursus ruang.
Jadi setiap ruang itu bisa hidup gitu.
Nah, bagaimana menghidupkan ruang?
Ya satu-satunya adalah dengan coba dengan memainkan seni rupa.
Salah satunya adalah mural dan lukisan-lukisan.
Dan ternyata setelah kita membuat mural, ternyata punya aspek lain. Gitu.
Misalnya aspek lain orang bisa dialog dengan ding ding ding ding itu.
Yang sebelumnya dindingnya kosong kan.
Biasa-biasa aja. Setelah ada mural orang bisa foto-fotoan, bisa macam-macam lah dengan mural.
Dengan lukisan segala macam yang ada di sekitar dinding itu. Itu.
Perlahan namun pasti, mural-mural yang menghiasi kampung ini berhasil mengubah wajah Kampung Dago Pojok.
Yang sebelumnya dikenal kumuh.
Menjadi salah satu objek wisata potensial di Kota Bandung.
Pertama kali emang secara nyanting itu selalu berceceran, selalu ini.
Tapi lama-kelamaan karena sering berlatih, akhirnya alhamdulillah sedikit-sedikit, ya akhirnya sekarang sedikit udah bisa.
Kampung Dago Pojok yang berlokasi di kawasan Bandung Utara ini.
Juga menyimpan sejarah panjang dalam perkembangan seni dan budaya.
Untuk melestarikannya, Rahmat menggagas kampung ini menjadi kampung wisata kreatif pada tahun 2003.
Kampung Kreatif ini kan bukan satu-satunya ini saja di Kota Bandung begitu.
Nah, yang membedakan dengan kampung lainnya di kampung Dago Pojok ini apa, Kang Rahmat?
Yang membedakannya adalah sebetulnya tiap kampung punya tema-temanya sendiri-sendiri.
Kalau di sini lebih ke mengangkat citraan budaya Sundanya gitu ya.
Nah, ini yang kemudian kita gali karena potensi kesenian Sunda di sini itu banyak sekali.
Di sini banyak ada kesenian wayang, ada jaipongan, ada apa namanya tuh celempungan kayak gitu ya. Ada rampak sekar, ada permainan anak.
Bersama para pemuda di kampung ini, Rahmat membentuk organisasi pengurus Kampung Wisata Kreatif Dago Pojok.
Mereka memiliki pemikiran yang sama dengan Rahmat.
Menghidupkan kembali kesenian lokal, sekaligus mendongkrak perekonomian warga setempat melalui kegiatan wisata kreatif.
Kalau hitung-hitungannya biasanya kalau untuk workshop kayak gitu, kunjungan kayak gitu.
Biasanya dari si pelaku seninya itu kayak workshop misalnya wayang ataupun patung kriya gitu kan.
Kampung wisata kreatif yang digagas oleh Rahmat berbuah manis.
Para pelaku seni di kampung ini kini tak lagi ragu untuk menciptakan karya seni yang memiliki nilai ekonomi.
Charlie salah satunya, pengrajin ukiran warga RT 2 RW 3 Kampung Dago Pojok ini.
Semakin terbantu dengan hadirnya kampung wisata kreatif.
Kini kerajinan ukiran kayu buatannya semakin banjir pesanan.
Kerajinan yang dijadikan souvenir atau hiasan ini dijual mulai dari 25.000 hingga 1,5 juta rupiah.
Tadinya kan untuk daur ulang, banyak sekali di sini kan bekas bangunan.
Itu kan biasanya dipakai kayu bakar.
Nah, sementara itu saya manfaatkan dijadikan kerajinan.
Ya sekarang kan kalau dulu emang istilahnya tuh individu.
Jadi kalau misalkan order juga, order dari perseorangan.
Tapi kalau untuk sekarang, karena ada kampung kreatif, jadi ada wadahnya.
Kita kan ada wadahnya, kalau misalkan punya produk dikumpulin atau dipromosikan oleh Kampung Kreatif sendiri.
Dan hasilnya nanti ada pembagian gitu ya untuk kas kampung kreatif dan untuk sanggar.
Selain Charlie, ada pula Takrim, pembuat alat musik tradisional.
Tangannya terampil membuat alat musik khas Jawa Barat.
Seperti kendang, barakbak, kokol, dan celempung yang keberadaannya semakin tergerus zaman.
Dulu, hasil karyanya tak diketahui masyarakat luas.
Namun sejak Rahmat merangkulnya bergabung dengan kampung wisata kreatif Dago Pojok.
Rumah tempat pembuatan alat musik berbahan kayu dan bambu miliknya ramai dikunjungi wisatawan.
Pundi-pundi rupiah pun mengalir lebih deras.
Ya, dampaknya untuk banyak teman, terus banyak.
Ada juga pengunjung yang jadi lebih sering gitu ya ke sini.
Terus ada barang juga laku, alhamdulillah lumayan gitu.
Ada peningkatan sih.
Biasanya yang paling satu bulan itu satu.
Kalau ada peningkatannya tuh sekarang satu bulan itu ada 3-4 gitulah yang datang ke sini.
Yang beli gitu maksudnya.
Tak hanya membangkitkan kembali nafas kebudayaan lokal, dibantu istrinya Ika.
Rahmat menggagas industri kreatif.
Guna meningkatkan pendapatan mereka.
Salah satunya mendirikan komunitas membatik yang beranggotakan para ibu di Kelurahan Dago.
Nah, ini batik apa nih yang dibuat oleh ibu-ibu di kampung ini?
Macam-macam sini tuh ada ini batik Patra Kumala ya.
Motifnya karena itu khas Bandung.
Ada bunga seperti ini ya.
Ya, bunga, dan itu ternyata Bandung tuh punya khas namanya batik Patra Komala.
Nah, itu kemudian diadopsi oleh ibu-ibu di sini.
Batik tulis karya para ibu di kampung ini belum dipasarkan secara luas.
Saat ini permodalan menjadi tantangan besar bagi mereka.
Sebetulnya masyarakatnya sih welcome aja ya.
Dengan kegiatan-kegiatan yang dianggap bisa menghasilkan dan kemudian positif.
Sehingga kelihatan real gitu apa yang dikerjakan gitu dan ada hasil.
Cuman kita kendalanya itu adalah pada bagaimana mengalokasikan dana untuk kegiatan batik.
Karena memang dana yang kami punya terbatas.
Kegiatan membatik di kampung ini terbilang masih baru.
Sejak dirintis tahun 2016, kain kain batik karya mereka belum banyak dilirik.
Pertama kali emang secara nyanting itu selalu berceceran, selalu ini.
Tapi lama-kelamaan karena sering berlatih, akhirnya alhamdulillah sedikit-sedikit.
Ya, akhirnya sekarang sedikit udah bisa.
Ya harapannya pengen ini kan berkembang gitu, pengen jadi pencaharian lah istilahnya.
Mau untuk membantu keuangan gitu.
Ya, yang jelas dampaknya pasti ya dampak positif.

Apa ya?
Meningkatkan kualitas ekonomi di sini.
Dan saya juga ya sangat senang sekali gitu.
Om Rahmat bisa menggagas kampung kreatif jadi seperti ini.
Bagi Rahmat, melestarikan seni dan budaya bukan hanya tanggung jawab kaum tua saja.
Kampung wisata kreatif Dago Pojok yang digagasnya juga merangkul potensi anak-anak dan remaja.
jadi kayak umur besar
Longser.
Sandrina Dewinta, remaja berusia 16 tahun.
Warga RT 2 RW 3 Kampung Dago Pojok ini pernah berhenti menari karena terbatasnya panggung pertunjukan.
Kegiatan wisata kreatif di kampung ini berhasil menghidupkan kembali kecintaannya terhadap tari tradisional.
Ini tarian ini juga termasuk salah satu kegiatan yang bisa dikunjungi atau dipelajari oleh wisatawan?
Ya, memang di sini itu ada beberapa model ya untuk paket wisata ya.
Ini salah satunya adalah tari.
Ini bagian dari salah satu paket wisata yang untuk teman-teman atau warga yang ingin berkunjung ke sini.
Mereka bisa ikut workshop atau berlatih main tari di sini.
Misalnya kayak gitu, misalnya satu tarian berapa harganya kayak gitu.
Mereka sudah menentukan harganya masing-masing.
Atau pelatih tarinya begitu.
Ini pasti pemberdayaan masyarakat, penari-penari ini juga warga kampung sini juga begitu.
Nah, terus untuk istilahnya memasarkan ini kan istilahnya produk nih.
Kita punya kegiatan ini, salah satunya tarian ini begitu.
Itu lewat mana biasanya supaya orang tahu?
Sementara ini biasanya lewat jejaring medsos ya.
Ada teman Kampung Kreatif ini punya Instagramnya.
Selain itu juga ada FB-nya ya.
Terus kemudian juga biasanya jaringan teman-teman.
Jangan teman-teman gitu yang sudah tahu memang sejak dari.
Awal dari berbagai media kayak gitu biasanya.
Inilah hari yang ditunggu oleh Sandrina dan teman temannya.
Sebuah pertunjukan tari.
Mereka pun merias diri sebelum pertunjukan digelar.
Yang jelas dampaknya pasti ya dampak positif.
Bisa meningkatkan kualitas ekonomi di sini.
Dan saya juga ya sangat senang sekali gitu.
Om Rahmat bisa menggagas kampung kreatif jadi seperti ini.
Di tengah permukiman Kampung Dago Pojok inilah.
Pertunjukan tari digelar.
Sebagai rangkaian festival seni rupa gang.
Yang rutin dilakukan oleh Kampung Wisata Kreatif Dago Pojok setiap tahunnya.
Wisatawan dan warga sekitar ramai mendatangi festival ini.
Sebenarnya bagus sih sampai sekarang.
Maksudnya masyarakat sendiri tuh antusias gitu dengan kesenian-keseniannya.
Mereka juga kayaknya ada sanggar atau apa untuk yang tari-tarian.
Terus juga emang ada yang sablonan.
Terus kaulinan untuk yang daerah sini juga kayaknya mereka anak-anaknya juga dikenalin gitu.
Jadi bagus sih sebenarnya.
Menjadi daya tarik ini paling untuk ke anak-anak ini kan banyak seniman-seniman anak kecil gitu.
Jadi mengasah anak kecil.
Terhadap kreativitas khas Sunda gitu kan.
Soalnya kalau dibandingkan dengan Bandung ke kotanya.
Anak kecil lebih suka main gadget daripada kesenian sendiri.
Satu persatu para pelaku seni di kampung ini menunjukkan kepiawayannya.
Termasuk anak-anak yang piawai dalam pencaksilat ini.
Ada perbedaan tidak ketika Kampung Kreatif ini
Belum berdiri, belum eksis.
Dengan setelah Kampung Kreatif ini berdiri di komunitas pencak silat ini seperti apa nih?
Baik dari intensitas melakukan pertunjukan seperti itu.
Ya kalau perbedaannya paling tadi saya sebutkan yang awalnya ikut festival kejuaraan.
Sekarang ikut pentas dan ada magnet jadi anak-anak yang lain tertarik gitu.
Tertarik ikut, ya alhamdulillah sekarang nambah, nambah, nambah, dan nambah.
Pengurus Kampung Kreatif juga mereka murid-murid pencak silat di sini gitu.
Pertunjukan seni seperti ini tak hanya bisa dinikmati saat festival digelar saja.
Siapa pun, baik wisatawan lokal dan mancanegara.
Bisa menyaksikannya dengan membayar biaya paket wisata Rp200.000 per orang.
Di kampung wisata kreatif ini,
Mereka bisa belajar kesenian dan menonton berbagai pertunjukan.
Yang ditawarkan oleh para pelaku seni warga setempat.
Pilihan kenapa saya masuk ke wilayah Dago Pojok, ini wilayah KBU ya.
Kawasan Bandung Utara.
Kawasan Bandung Utara itu tahun 2003 itu memang sedang proses pembangunan.
Nah, pembangunan itu memang harus diimbangi dengan kesadaran masyarakatnya.
Supaya kemudian ada akselerasi, ada keseimbangan gitu ya.
Jangan sampai kemudian pembangunan terjadi tetapi masyarakatnya tidak terikut sertakan dalam proses pembangunan itu.
Nah, keikutsertaan masyarakat dalam proses pembangunannya seperti apa?
Bagaimana mereka memanfaatkan kampungnya sebagai basis pendidikan budaya dan perekonomian seperti itu.
Sejak diresmikan pada 28 Oktober 2010.
Wisatawan mancanegara dan 1.000 wisatawan lokal berkunjung ke kampung wisata kreatif Dago Pojok setiap tahunnya.
Dalam setahun, sekitar 70 juta rupiah dihasilkan dari berbagai kegiatan wisata di kampung ini.
Kampung kreatif itu harus merebut, bukan berharap.
Bagaimana caranya? Ya kita harus membangun jejaring dengan siapa pun.
Membangun jejaring, terus kemudian bekerja keras, bagaimana melakukan kerjasama-kerjasama dengan pihak-pihak luar gitu kayak gitu ya.
Kemudian kita terus mengeksplorasi dengan terbuka, jujur.
Transparan kayak gitu ya.
Mereka juga akan senang gitu loh kayak gitu.
Dan mereka akan terus bekerja sama dengan kita.
Itu yang saya berikan ke mereka, yang saya titipkan ke mereka.
Semangatnya adalah kalian orang Bandung, kalian jangan jadi penonton, tapi kalian jadi pelaku.
Jadi subjek dari pembangunan ini gitu loh.
Di mata warga, Rahmat adalah sosok inspiratif.
Kepiawayan yang mengorganisir warga mampu mengubah wajah kampung yang dihuni oleh sekitar 400 keluarga ini.
Sosok Kang Rahmat Jabaril tuh kayak orang yang nggak punya lelah buat saya.
Atau orang yang nggak pernah putus idenya.
Karena setiap harinya, setiap kita kumpul pasti ada aja bahasan yang ingin dia bikin di sini gitu.
Jadi oke, kita sekarang ini ya.
Terus besok.
Sorenya, oke kita buat yang lain ya gitu.
Jadi nggak pernah ada berhentinya itu ide-ide dia buat ngalir ke kita gitu.
Jadi nggak pernah habislah ide-ide dia.
Rahmat Jabaril, seniman yang peduli pada lingkungan sekitarnya.
Bukan sekedar meningkatkan taraf hidup masyarakat di kampungnya.
Namun kepeduliannya mampu menghidupkan setiap nafas seni dan budaya lokal.
Ide-ide cemerlangnya seakan menjadi terang.
Baginya, kesuksesan lahir dari sebuah kreativitas tanpa batas.
Kreativitas itu sebetulnya jalan hidup bagi kita, bagi masyarakat, bagi manusia di mana pun.
Karena tanpa kreativitas kita tidak akan bisa hidup.
Kreativitas itu adalah induk dari kehidupan kita sendiri.
Nah, oleh karena itu kemudian bagaimana membangun kreativitas itu.
Mensinergikan sejarah di dalamnya, misalnya tradisi.
Potensi yang ada di sekitar kita.
Supaya kemudian jejak sejarah kita itu menjadi ajeg di dalam pemenuhan kreativitas itu sendiri.